Hidup kamu gak hancur, sayang.
Kamu masih punya papa.
Mau punya teman-teman kamu.
Terima kasih banyak ya.
Udah undang anak anak datang sini.
Nanti panitia akan segera bagikan bingkisan buat mereka semua ya.
Iya, baik, Pak.
Sekali lagi saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih buat teman-teman semua, adik-adik.
Ya. Makasih udah datang dan bawa mereka kemari ya.
Anak-anak juga seneng udah diajak pesta terus.
Terima kasih sudah mengundang kami.
Yaudah kalau gitu kita pamit.
terima kasih buat temen temen semua
Makasih semuanya.
Bilang gitu.
Terima kasih semuanya.
Terima kasih semuanya.
Kita permisi ya.
Yuk. Makasih.
Aku gak akan biarin Andin pergi.
itu sudah mulai
Andin untuk tetap tinggal di sini.
Al, Al, jangan pernah memaksa.
teh tinggal disini
Jangan pakai kekerasan.
Kata-kata aku yang keras, Ma. Aku nggak pernah mukul Andin.
Ya memang kamu tidak pernah memukul Andin, tapi come on.
Dengan kata-kata kamu yang keras seperti itu.
Dia cuma butuh waktu.
Kamu memang tidak pernah kasar kepada Andin, tapi dengan cara kamu memaksa.
Mungkin kamu gak sadar kamu.
Mama tahu kamu sayang sekali sama Andin.
Kamu gak bermaksud itu.
Terus sekarang aku harus gimana?
Sekarang aku harus gimana?
Dengan keadaan hamil.
Gak bertanggung jawab aku berarti.
Mama juga gak mau Andin pergi dari rumah ini.
Mama tahu kamu sangat mencintai Andin.
Dia pergi dari sini karena dia hamil, tapi.
dia minta waktu
dia minta waktu
Dia minta waktu untuk sendiri.
Please kita hargai itu.
Mungkin nanti Mama juga berharap kalau dia sudah tenang.
Dia akan kembali ke sini.
Akan kembali ke kamu.
Kamu mesti ingat, Andin itu istri kamu yang hatinya sangat baik, Al. Papa juga berharap setelah dia tenang, dia akan kembali.
Ke kita. I do really hope so. Oh, my son. Kamu mesti tenang, kamu mesti kuat, Al. Buat Andin, buat anak kamu.
bagi kamu aku ingin tahu
tapi apa kamu ingin tahu
Om baik masih jauh nggak? Bentar lagi sampai kok.
Sabar ya, sayang ya. Rena sayang, sabar ya, sebentar lagi sampai. Ya, Andin. Kamu di mana sama Rena? Udah, ini udah perjalanan.
Mampir langsung ke sini ya? Enggak. Ini juga Rena udah minta.
Pulang kok. Aku tunggu. Andin kenapa ya?
Dokter katanya mau visit.
Kalau hasilnya bagus, kamu membaik, kamu bisa pulang hari ini.
Apa aku bisa punya kehidupan yang normal ya, Pak?
Rumahku hancur, Pak.
Hidup kamu gak hancur, sayang.
Kamu masih punya papa.
Mau punya teman-teman kamu.